Kemarin sore pas saya pulang, uang itu masih ada di dalam laporan keuangan.
Tapi tadi pagi pas saya datang, uang itu udah hilang.
Suli, Bu. Suli itu kemarin lembur.
Mungkin dia yang mencurinya.
Enggak, Bu. Saya benar-benar nggak mencuri uang itu.
Nggak ngambil. Kalau nggak ngambil, terus sekarang uang setoran itu ada di mana?
Hah? Heh, kemarin sore uang setoran itu masih ada di laci saya.
Ibu, ibu kenapa?
Duh, kepala ibu sakit, yuk.
Tadi ibu pingsan di jalan terus tolongin sama orang.
Kok gelangnya nggak ada?
Aduh, gelangnya hilang.
Ibu udah dong, Bu.
Aduh, mati aku.
Pasti gelangnya diambil sama orang pura-pura.
Nolongin ibu di jalan tadi.
Gimana ibu ngomong sama Puri?
Kalau gelang ini dicopet sama orang.
Ibu udah dong.
Ya, Bu, sebentar.
Katanya 2 hari mau dikembalikan.
Ini sudah 3 hari lebih.
Gelang ibu dicopet.
Pokoknya kalian harus ganti.
Saya nggak mau tahu.
Tapi sekarang ini memang saya belum punya uang.
Kita harus ganti.
Aduh, jangan, Bu.
Ibu jangan, Bu.

Keluar.
Dasar tukang tipu.
Kembalikan barang saya. Ayo.
Lebih baik kita ngobrolnya di dalam sambil duduk, silakan masuk. Nggak perlu lagi bicara.
Kami mau minta uang kami kembali.
Kalau tidak, kami akan laporkan Bu Mimin ke polisi.
Biar ditangkap saja.
Saya nggak mau masuk penjara.
Ibu-ibu sekalian, tolong maafkan ibu saya.
Insya Allah saya yang ganti perhiasan ibu-ibu.
Eh, Suli, ibu kamu itu emang penipu.
Semua warga sini ditipunya.
Tadinya kami nggak percaya.
Tapi ternyata kami sendiri kena tipu.
Ya sudah, pokoknya kami minta uang kami kembali.
Dasar.
Ibu kenapa sih harus nipu terus?
Suli malu, Bu.
Suri harus ganti perhiasan ibu-ibu itu.
Sekarang Suli berangkat kerja dulu.
Bu, kalau boleh saya mau minta lembur.
Saya juga mau kok bantu-bantu beres-beresin barang-barang.
Lembur. Tapi apa nanti kamu gak kecapean, Suli?
Enggak kok, Bu. Saya udah biasa kerja keras.
Kalau gitu, hari ini kamu sudah bisa mulai lembur, ya.
Ya udah saya permisi dulu, Bu.
Sule jadi lembur, Bu.
Hati-hati loh, Bu. Dia bisa sakit kecapean.
Itulah, Ndi. Ibu juga sudah bilang sama Suli.
Tapi dia tetap memaksa.
Ibu juga nggak tahu.
Sepertinya dia menanggung beban yang berat.
Tapi dia tidak mau cerita.
Suli seperti Tia ya, Ma.
Suka kerja keras.
Juga nggak banyak bicara.
Ngapain tuh anak jam segini belum pulang?
Rajin banget sih.
Gak tahu, lembur kali.
Rajin banget sih.
Ternyata udah malam banget ya, nggak kerasa.
Mudah-mudahan masih ada kendaraan umum.
Kayaknya kamu kecapean.
Aku antar pulang yuk.
Aku bisa pulang sendiri, makasih.
Makasih ya, Bang.
Ngapain kamu malam-malam keluyuran?
Aku baru pulang kerja.
Baru pulang kerja.
Paling-paling kamu berdua-duaan dengan cowok yang kerja di sana kan?
Pan, kamu itu udah salah sangka.
Aku harus jelasin semuanya. Dia itu tuh cuma.
Udahlah, udahlah.
Aku nggak perlu penjelasan dari kamu.
Kamu mau pegangan tangan, kamu mau peluk-pelukan.
Aku nggak peduli.
Kenapa Arpan jadi salah sangka gini ya?
Itu kan Bapak.
Bapak. Masya
Allah, Pak. Bapak habis minum-minum ya?
ya ampun pak
Mata lu buta apa ya?
Jangan kurang ajar.
Pak, Bapak.
Mau mencintai ibu?
Astagfirullahaladzim. Pak, tobat, Pak, tobat. Nggak mau.
Mabok. Mabok enak. Ya Allah, Pak. Mabuk-mabukan itu nggak akan menyelesaikan masalah apa pun.
Mungkin sesaat Bapak bisa lupa masalahnya.
Pak, tobatlah.
Selagi Bapak masih dikasih waktu sama Allah.
Tau udah gede.
Bagaimana sih kalian ini?
Kerjanya nggak bener aja.
Pokoknya saya nggak mau tahu, cari sampai dapat.
Kami udah mencari ke semua tempat.
Tapi uang setoran itu nggak ada.
Mungkin ada yang mencurinya, Bu.
Uang itu masih ada.
Di dalam laporan keuangan.
Uang itu udah hilang.
Suli itu kemarin lembur.
Mungkin dia yang mencurinya.
Iya, pasti Suli.
Soalnya dia lagi kepepet uang.
Untuk bayar utang-utang ibunya.
Sekarang kalian boleh bubar.
Saya benar-benar nggak mencuri uang itu.
Kalau nggak ngambil, terus sekarang uang setoran itu ada di mana?
Eh, kemarin sore.
Uang setoran itu masih ada di laci saya.
Dan kamu kan yang pulang terakhir.
Tapi betul, Bu.
Saya benar-benar nggak ngambil.
Kamu tuh sudah saya kasih enak.
Tadinya saya sudah mau mulai percaya sama kamu.
Tapi semenjak ada kejadian ini,
Sepertinya kepercayaan saya.
Sudah mulai luntur.
Kayaknya kamu besok sudah tidak usah masuk kerja lagi ya.
Emang nggak tahu malu banget. Baru
Pencuri.
Pencuri.
Lo itu udah nyuri.
Masih aja ngebela diri.
Gak usah nangis deh.
Saya benar, Mas. Saya nggak nyuri apa-apa.